Kanker payudara masih menjadi ancaman bagi masyarakat Indonesia, khususnya kaum perempuan.
Berdasarkan data dari Global Cancer Observatory tahun 2020.
Kanker payudara merupakan kanker paling banyak ditemukan.
Hal ini disebabkan oleh masih rendahnya kesadaran masyarakat.
Akan pentingnya deteksi dini dan pemeriksaan kanker payudara secara klinis.
Untuk itu, PT Unicharm Indonesia Tbk bekerja sama dengan Yayasan Kanker Payudara Indonesia atau YKPI.
Mendukung aksi Pink Ribbon dengan meluncurkan produk Charm Extra Maxi Pink Ribbon.
Dengan kemasan terbatas, sekaligus memperingati bulan kesadaran kanker payudara pada bulan Oktober.
そのような 背 景で、 世界的な 乳 がん啓 発月 間 Dengan latar belakang ini, selama Bulan Kanker Payudara Sedunia.
Untuk mewujudkan tanggung jawab.
Dalam meningkatkan kualitas hidup perempuan Indonesia. BBK としては、 マーケットリーダーとして。
Maka PT Unicharm Indonesia Tbk sebagai market leader.
責任を果 たすために 乳 がん月 間 でピン ク Selama bulan kanker payudara ini, kami mendukung kegiatan Pink Ribbon.
Dan bertujuan untuk meminimalisasi tingkat kematian akibat kanker payudara.
Pentingnya meningkatkan kesadaran akan deteksi dini kanker payudara.
Diedukasikan melalui gerakan sadari atau periksa payudara sendiri.
langkahnya dijelaskan di bagian belakang kemasan dengan ilustrasi

Agar konsumen dapat melakukan pemeriksaan payudara sendiri di rumah dengan mudah.
Pemeriksaan payudara sendiri atau sadari adalah cara penting dalam mencegah kanker payudara.
Memiliki kesadaran sadari dan memperhatikan kesehatan payudara sangat membantu dalam mencegah kanker payudara.
Dengan total pengguna Charm Extra Maxi sekitar 28 juta di seluruh Indonesia,
Diharapkan pesan yang terdapat pada kemasan produk tersebut dapat tersampaikan dengan baik.
Selain itu, hasil penjualan produk tersebut juga akan disumbangkan.
Kepada Yayasan YKPI dan digunakan untuk mengedukasi masyarakat terkait kanker payudara di Indonesia.